Dan saya juga kurang enak badan tadi. Sakit kamu? Udah ke dokter belum? Udah mendingan kok, Pak. Alhamdulillah. Dan saya juga udah beli HP baru. Ya, bagus kalau gitu.
Soal penyelidikan makam Nindi gimana? Iya Pak, saya udah datang ke makamnya, tapi yang Rena sayang, jangan sedih lagi ya.
Kenapa mama sama papa pergi?
Tapi papa sama mama nggak boleh bawa Rena pergi dari panti.
Sekarang Rena tidur ya.
Rena mau jadi anak yang baik kan, sayang?
Saya belum mengabari Bu Cantika soal ini.
Bu Cantika sama suaminya pasti juga cemas akan keadaan Rena.
Halo, selamat malam Bu Asri.
Bu Astri, saya mendapatkan laporan dari pihak kepolisian.
Kalau ibu sudah menutup kasus masalah Reina.
Karena Reina sudah ditemukan. Apakah itu benar, Bu?
Benar, Bu, Rena sudah kembali ke panti.
Maaf, saya tadi lupa.
Belum mengabari ibu.
Jadi ini bukan penculikan, Bu.
Tadi Rena diajak pergi sama salah seorang calon orang tua asuh dari panti asuhan.
Syukurlah, saya senang banget, Bu, dengarnya.
Bu, kalau besok saya main ke panti lagi nggak apa-apa, Bu?
Saya mau ketemu sama Reina.
Boleh, Bu, silahkan.
Tapi mengingat kejadian hari ini.
Sebaiknya bertemu dan menghabiskan waktu bersama Rena.
Di panti saja ya, Bu.
Tidak usah keluar dari panti.
Gak apa-apa kok, Bu.
Saya dan suami saya benar-benar serius sekali untuk mengadopsi Reina.
Apa Ibu berkenan untuk memberitahu saya apa saja yang Ibu tahu tentang Reina?
Jadi Rena itu.
You know what, Al?
anda tahu apa al
Dengan apa yang kamu punya.
Kamu bisa melakukan apa aja yang kamu mau.
Tapi kamu memilih untuk mengembalikan Rena ke panti asuhan.
Dan Mama yakin pasti ada andilnya Andin di sini ya.
Karena cuma kelembutan Andin yang bisa meluluhkan.
Hati kamu yang keras.
Udah lama gak usah dibahas.
Yakin Al loves you. Ya, Al mencintai kamu.
Karena kalau nggak cinta, ya biasanya Al cuma mendengarkan dan juga.
Melakukan hal yang disuruh oleh orang yang dicintai.
Mas Al sudah mulai mencintaiku.
Apa sekarang aku udah boleh berharap?
Ada sedikit saja ruang di hati Mas Al.
Selamat malam, Pak.
Ke mana aja kamu? Saya hubungin gak bisa.
HP saya seharian rusak, Pak.
Dan saya juga kurang enak badan tadi.
Udah ke dokter belum?
Udah mendingan kok, Pak.
Dan saya juga udah beli HP baru.
Soal penyelidikan makam Nindi gimana?
Saya udah datang ke makamnya.
Tapi yang ngurus makamnya Nindi udah lama gak kerja di sana, Pak.
Dan saya udah tidak.
Menitipkan nomor saya untuk dikasih ke Mang Dadang.
Tapi sampai sekarang belum ada telepon, Pak.
Ren, saya mau kamu usut tuntas masalah makam itu.
Kalau memang Dadang nggak bisa dihubungi, besok kamu ke sana lagi cek.
udah gak ada
Ah.
Saya masih ada satu keperluan lagi, Pak, di sini.
Semoga besok pagi.
Mas Randy udah gak marah lagi sama Kiki.
Mas Randy udah manis lagi sama Kiki.
Baik lagi sama Kiki.
Temenin gue keluar yuk.
Gue dari tadi gak kentut-kentut.
Mau tidur malah diajakin.
Buat cari angin kah?
Yang ada ntar Kiki masuk.
Jangan manja deh lo.
Baru jam segini juga udah pengen tidur.
Ayo. Emoh, Mbak. Aduh.
Kiki tuh maunya istirahat aja.
Berisik banget sih.
Lu timbang nemenin gue nyari angin aja gak mau lo.
Gue kan belum kentut.
Temenin gue dikit ngapa sih lu?
Udah aku balik ke kamar aja.
Sama sama Pak Randy.
Bilangnya mau balik ke kamar.
Gak mau nemenin gue.
Ada hikmahnya kan?
Gue ajakin cari angin.
Ketemu Pak Randy deh.
Siapa bilang kalau aku mau balik ke kamar?
Karena udah bentak kamu.
Saya.
Mas Randy kok salah tingkah begitu ya?
Apa ini artinya?
Mas Randy mau nembak Kiki.
apa ini terjadi